Enggak. Kalau kagak ngapain nyetopin saya? Saya cuma mau nanya. Nanya apaan? Tadi ngeliat tukang jahit keliling nggak di sana? Kagak. Biasa jam segini sudah lewat, Bang. Saya mau motong celana.
Ditungguin aja lagi. Mak, isiannya taruh di sini aja dulu ya, Mak. Iya. Saya mau ngedadar kulit risolnya dulu, Mak.
Kok pesanan sedikit masih diterima, Mak?
Kan risol 70 duitnya nggak seberapa, Mak.
Ya kagak apa apa.
Yang penting yang mesen senang.
Lagian kan ada elu yang bantuin.
Lu kagak apa-apa kan kerja sendirian?
Saya juga kan biasa sendiri.
Kalau kagak ada lu, mak repot.
Kalau nggak ada emak, saya bingung cari kerjaan di mana, Mak.
Stop, stop.
Kerja di mana?
Narik angkot, Bang.
Enak gimana sih, Bang?
Orang angkot saya mogok di bengkel.
pakcik kan orang betawi
Ojek.
Pak Haji, Pak Haji kan orang Betawi.
Iya, emang apa?
Kenapa nggak dagang kerak telur aja?
Kagak semua orang Betawi bisa bikin kerak telur, Pur.
Emang susah ya bikinnya ya?
Dulu kerak telur itu dibuat cuma buat iseng-iseng sama orang Menteng.
Jadi yang bisa bikin itu cuma orang Menteng aja.
Semua orang bisa.
Cuman kebanyakan yang dagang itu orang Menteng.
Emang Menteng sebelah mana sih, Pak Haji?
yang mana si imur
yang mana si imur
Namanya juga pesenan.
Ya bikinin aja.
Ini nanti ditumis aja ya, Mak.
Ini aja isinya, Mak.
Ih, lo nanya mulu dah.
Tadi ngeliat tukang jahit keliling nggak di sana?
Biasa jam segini sudah lewat, Bang.
Ditungguin aja lagi.
Mak, isiannya taruh di sini aja dulu ya, Mak.
Saya mau ngedadar kulit risolnya dulu, Mak.
Eh, adonannya cukup buat 70 risol?
Lo bikin adonannya dilebihin.
Jadi bisa tahu rasa risolnya udah pas apa belum rasanya, betul?
Jadi yang mesen kagak kecewa.
Pak Haji nggak kepikiran pengen ganti dagangan apa gitu?
Ya ganti dagangan apa gitu biar rame.
Gue mau ganti dagangan apa, Pur?
Ya saya nggak tahu Pak Haji maunya apa.
Lu aja bingung.
Udah jadi kulitnya ya?
Baru setengahnya, Mak.
Jangan sampai kurang ya.
Iya, Mak, tenang aja.
Saya udah tahu kok buat 70 pesanan kan?
Bagus deh kalau lo kagak lupa.
Kalau saya lupa, ntar yang pesennya kecewa, Mak.
Ji. Iya. Lo ngapain?
Ngeliatin gua. Abang. Lu mau ngopi deh.
Iya, Pak Haji, kopi satu. Saya juga.
Aja ya. Saya juga gulanya.
Lo sekali lagi.
Tahu kok lagi lemas.
Kalau lapar ya makanlah.
Saya juga tahu atuh, Mbak.
Kalau lapar ya makan.
Kalau ngantuk ya tidur.
Kalau yang parkir banyak, rame.
Kalau kagak ada yang parkir, sepi.
Kalau itu sih gue tahu.
Kalau tahu Pak Haji ngapain nanya.
Kalau lu udah makan sekarang, makan lagi kapan, Det?
Tergantung ntar gue laparnya.
Bisa tekor dong kalau lu beli makanan mulu.
Di rumah kagak ada yang masak.
Kalau gue lagi ngirit, Dad.
Nabung buat apa, Man?
Buat ongkos ke kampungnya Tini lah.
Mot, orang belum ada yang beli udah pada lecek aja lo.
Orang datang cuma lihat aja, Bang.
Koran gue jadi lecek.
Ojek yuk, Bang.
Ke Gang 9 ya.
Mbak kerja di salon.
Enggak, lagi mau makan ringan aja.
Cendol aja gimana, Mbak?
Saya mau bubur aja deh.
Lu duduk aja.
Kali aja gue dapet rezeki dari ngebantuin lo.
Salonnya punya Mbak.
Ya kalau mau gunting rambut, tinggal gunting sendiri.
Kalau gunting rambut, ya saya minta guntingan orang lain.